Kamu tau gak, mama kamu tuh marah-marah sama aku, terus dia mau motong gaji aku. Rugi kan? Oke. Sekarang kamu takut gaji kamu dipotong.
Tenang, kamu tenang, aku ganti. Aku yang nanggung semua.
Masa hanya karena gerakan tangan itu saja kamu jadikan patokan?
Banyak orang yang bisa melakukan gerakan itu.
Kemarin aja, saya lihat anak kenalan saya bisa melakukan gerakan itu.
Gerakan tangan ini tidak bisa membuktikan apa-apa.
Sekarang, yang paling penting adalah hati kamu.
Siapa yang kamu yakini sebagai anak?
Ya karena memang dia adalah anak kamu.
Tapi kalau semua dihubung-hubungkan,
Itu tidak masuk akal, Pak.
Saya nggak pernah lihat kalau Utari itu mencari Zahira.
Justru sebaliknya, yang saya lihat adalah kedekatan ibu dan anak.
Antara Utari dan Amira.
Kenapa Bapak yakin kalau Zahira adalah anak saya?
Apa untungnya buat saya?
Jangan ragulah.
Kamu bisa percaya.
Jadi kalau saya bilang Zahira adalah anak kandung.
Maka
saya tidak akan
berjalan ditaruh rumput
hal yang komunikasi dengan seorang
jangan lupa jego saja

Nggak ngasih ke Zahira?
Mama kamu kan nyuruh kamu ngasih ke Zahira.
Ya kalau aku pengen ngasih ke kamu emang kenapa?
Ya aku pengen tahu kenapa.
Ya aku ngasih ya karena.
Karena aku mau kamu senang.
Karena aku pikir kamu pasti tambah cantik kalau pakai bando itu.
Karena kamu bikin aku gregetan.
Karena aku suka sama kamu dan kamu tuh gak nyadar-nyadar kalau aku tuh suka sama kamu.
Ya karena emang aku pengen ngasih kamu.
Kalau misalnya aku ngasih Zahira, ya.
Kamu mau bikin mama kamu marah sama aku?
Rizky, aku tahu kamu lagi berantem sama mama kamu.
Tapi jangan kayak gini dong caranya.

Terus tadi kamu lihat kan Pak Prabu juga dengar semuanya.
Kalau dia ngadu ke Zahira gimana?
Kamu mau bikin Zaira sedih lagi?
Rizky, aku takutnya Zahira mikir kalau kita tuh ada apa-apa.
Eh, kalau misalnya mereka mikir kayak gitu emang kenapa?
Ngapain peduli? Emang dia siapa aku?
Kamu tuh emang jadi cewek gak sensitif banget ya.
Nggak ngerti ya kenapa aku ngelakuin ini, kenapa aku ngelakuin itu.
Selalu mikirnya tuh negatif thinking terus.
Gak peka tau gak?
Lagian emang kamu rugi ya?
Aku kasih itu, bando itu.
Ya rugi banyak laki.
Kamu tahu gak, mama kamu tuh marah-marah sama aku.
Terus dia mau motong gaji aku.
Sekarang kamu takut gaji kamu dipotong.
Tenang, kamu tenang, aku ganti.
Aku yang nanggung semua.
Nih, nih, sementara pegang dulu.
Udah, nggak usah khawatir.
Kamu bilang aku nggak sensitif.
Kamu yang nggak sensitif tahu nggak?
Apa-apa semua masalah pasti diselesain sama uang.
Memangnya kamu pikir semuanya bisa dibeli sama uang apa?
Ada juga yang nggak bisa dibeli sama uang, itu perasaan orang.
Aku capek tau gak dimarah-marahin terus sama mama kamu.
Gara-gara sikap kamu yang konyol ini.
Ngomong sama kamu emang nggak peka tau nggak?
Terus kamu mau ke mana sekarang?
Ngapain aku semobil sama orang yang nggak peka?
Capek tau gak?
Eh, kamu ngambek.
tolong terserah ya pak
Rizky, kamu norak banget sih, turun.
Yaudah Rizky, aku minta maaf tapi turun dong. Ayo dong Rizky.
Kamu norak banget sih, Riz.
Bukan? Pak.
Tolong, Pak. Nama Bude.
Dia itu bapakku.
Dia pasti papa aku.
Gak ada penjelasan lain.
Tapi kenapa mereka tetap nggak mau ngakuin aku?
Sampai kapan aku harus tetap ngerasa jadi anak yang gak diinginkan?
Kamu kenapa, Man?
Kok kamu kelihatannya sedih?
Man, aku kenal sama kamu kan udah dari kecil.
Jadi masalah kamu itu juga masalah aku.
Siapa tahu aku bisa ngebantu kamu.
Tapi kan Non Zaira juga lagi ada masalah.
Enggak sih, Non, aku sebenarnya nggak apa-apa.
Ya, aku sedih melihat Nonzara sedih.
Jadi aku pikir kalau misalnya aku ngerasain kesedihannya Non,
Mungkin kesedihan Non jadi pindah ke aku.
Jadi Non nggak sedih.
Dari masih kecil kamu tuh gak pernah berubah.
Dan selalu bisa aja ngertiin aku.
Ya udah sekarang aku akan berusaha untuk.
Nggak sedih lagi.
Karena aku gak mau kalau kamu sedih juga gara-gara aku.
Aku udah bisa senyum lagi sekarang.
Aku maunya lihat mata Non Zaira tersenyum juga.
Bukan tetap kelihatan sedih kayak begini.
Persetan sama kesedihan aku.
Yang penting adalah membuat Non Zaira bahagia.
Aku harus mengakhiri semua kesedihan Non Zahira.
Aku bisa dapat sesuatu dari rumah sakit tempat kemarin Non Zaira ngelakuin tes itu.
Aku cari kamu ke mana-mana, tau nggak?
Kamu tuh lama banget tau gak?
Aku kan capek nunggu di sini.
Ya aku kira kamu nggak di sini.
Soalnya kan deket banget sama tempat kamu turun tadi.
Aku kan tahu.
Kamu juga belum lancar-lancar banget nyetirnya.